Medali emas ke-25 diraih Indonesia di SEA Games 2023 melalui cabang soft tennis.
Bertanding di Soft Tennis Center Olympic Complex pada Selasa, Indonesia melawan Thailand di partai final.
Indonesia dihuni Sunu Wahyu Trijati, Fernando Sanger, Muhammad Hemat Bakti Anugrah, Trio Juliandi Hutahuruk, dan Mario Harley.
Dalam pertandingan itu Indonesia keluar menjadi pemenang dengan skor 2-1.
Kemenangan itu mengantarkan Indonesia merebut emas ke-25 di SEA Games 2022.
Satu tambahan emas membuat Indonesia bertahan di peringkat 5 klasemen perolehan medali di bawah Thailand, Vietnam, Kamboja, dan Filipina.